Repa ya keluarnya banyak, banyak. Apanya yang banyak?
Repanya, non repanya ada.
Non, ini ada telepon.
Halo Reva, ih masa suara gue lo gak kenal, ini Meli.
Oh, Meli, gue pikir siapa?
Kayaknya enak nih kalau kita kirim ulat bulu setruk ke rumahnya.
Eh, kamu botak.
Badan doang gede, lagunya mau ngajakin gue berantem lu.
Ampun, ampun.
Iya, karena lo kemarin udah menghajar bebek gue.
Jadi sekarang aku mau balas dendam sama Om.
Bebek sakit, Bebek.
Beb, tangan kamu tuh gak boleh buat mukul-mukul gitu.
Tangan kamu nggak boleh dipakai buat kekerasan ya.
Tangan kamu itu halus.
Pantesnya dipakai buat beri kasih sayang ke aku aja.
Kalau lo berani macem-macem lagi sama kita.
Kita, gua kirim nih satu truk rumah lu.
gue kubur dong
Jadi waktu Ian dipukul sama si Bagas, kita langsung mau balas dendam.
Nah, kebetulan Megan tahu kelemahannya si kebo botak ini nih.
Jadi waktu Dado nolongin Megan, si Bagas langsung ketakutan ngeliat ulet bulu.
Ini ada oleh-oleh buat lo nih.
Kalau gitu tugas kita semua sekarang udah selesai.
Awas lo kalau macem-macem lagi ya, Om. Hajar nih pakai ulat bulu.
Dadah, Repa.
yaudah deh reba
Si Bagas ya. Pasti.

Kalau sampai Bagas macem-macem lagi, tenang aja, ada Ian.
Eh, ini semua gara-gara ide bagusnya Megan tau.
Ini ya, ada pasangan baru sih.
Kayaknya kita belum ditraktir PJ, Dado nggak lapar, Dado?
Kayaknya kita harusnya makan-makan dulu biar lebih afdol.
Jadi Cindy sama Haikal udah jadian.
Onde mande, kalau gitu kita harus mendoain supaya mereka jadi keluarga.
Sakinah mawaddah warahmah.
Eh, Toto, mereka itu baru pacaran, belum kawinan.
Ya udah nggak apa-apa. Kalau gitu PJ-nya kita traktir makan-makan di Distro Cafe ya.
Tapi kayaknya kalau nggak ada Reva sama Boy nggak seru ya.
Yaudah, gue telepon ya.
Nih gua lagi.
Dado.
Lo bisa keluar rumah gak?
Eh, enggak keluar.
Enggak keluar keles.
Ih, nggak keluar keles. Eh.
Si Revanya ada nggak?
Repa ya keluarnya banyak.
Banyak ya.
Repanya, non repanya ada.
Ini ada telepon.

By the way, kenapa lo malah telpon ke rumah gue sih?
HP gue kan udah ketemu.
Ya bagus deh kalau gitu.
Kan Cindy sama Haikal baru jadian.
Mereka mau traktir kita.
Kalian duluan aja, ntar gue nyusul.
Jangan lupa nyusul.
Awas lo gak nyusul, kita musuhan.
Iya, pasti datang kok.
Ini gue berangkat sekarang.
katanya si leva nyusul
Katanya.
Non Reva tidak boleh pergi tanpa pengawalan saya.
Ini perintah papi.
Kalau misalnya lo masih ngalangin gue buat jalan sama temen gue.
Gue akan kasih ulat bulu.
Ini ulat bulunya gede banget dan.
Kalau gue kasih ulat bulu lebih banyak.
Orang sangar-sangar begitu masa takut sama ulat bulu sih, Bang?
Gue bukan takut ulet bulu.
Bulu kuduk gue merinding.
Kalau ada ulet bulu.
Kok motor gue berasa gak nyaman gini ya?
Biarin aja deh.
Ya udah langsung duduk aja, Gi.
Ya udah langsung duduk aja.
iya udah cepetan

apa todoh ini rancanganmu kali ini
Lepasin gue.

abang spikes apolih lu
Jadi kepikiran mimpi itu terus ya.
Hai guys and girls, hari gini nggak usah pada galau dan risau kali ya.
Nih, ada lagu yang bisa nemenin lu semua yang lagi galau.